Semoga Putri gak kepikiran.
Jadi kandungannya gak bermasalah lagi.
Lindungi Putri ya Allah.
Dewa celaka gara-gara taktiknya Clara ini.
Maka aku akan salahkan Clara.
Pokoknya namaku harus bersih.
Kurang ajar banget ya lo. Ngapain sih lo pakai nyulik Dewa segala? Kok bisa sampai Dewa kenapa-napa? Gue
Gak akan pernah maafin lo.
Dateng-dateng nuduh gue.
Emang Dewa kenapa?
Buat apa sih Raja lo nyulik Dewa?
Itu udah bikin gue tersiksa.
Jangan bikin gue jadi tambah menderita dong.
Lagian ngapain gue nyulik Dewa? Hah?
Kayak gak ada kerjaan lain apa?
Ini buktinya apa?
Lo itu udah nyulik Dewa dan bikin Dewa tersiksa.
Dan orang itu maksa gue untuk nikah sama lo besok.
Kalau enggak Dewa bakal celaka. Itu karena lo kan?
Lu akuin aja semua perbuatan lu.
Posisinya di mana sekarang?
Kalau bukan lo siapa lagi sih yang ngotot banget nikah sama gue?
Udah cukup ya, Raja.
Lo itu udah bikin gue benci, jangan bikin gue jadi tambah benci sama lo.
Ja, bukan kayak gini caranya untuk menikahi seseorang, tau gak?
Maupun lo memaksa kayak apa pun.
Putri gak bakal nikah sama lo.
Eh, bukan gua pelakunya.
Emang gue jahat?
Dosa. Dan gua mau nikahin lu.
Karena gue mau tanggung jawab.
Ini gak ada urusannya sama Dewa.
Gue gak percaya.
Kalau lu gak percaya, kenapa lu berdua gak telepon polisi?
Ya nggak bisa.
Orangnya udah ngancem gue.
Dewa akan celaka.
Siapa yang nyulik Dewa?
Lu jangan nyari-nyari kesalahan orang deh.
Eh, gue udah bilang bukan gua.
Udah gini aja.
Mendingan kita mencar.
ya ampun dewa
Kamu di mana sih?
Semoga aja kamu gak kenapa-napa.
Pasti itu salah aku.
Kenapa gue jadi kesel banget ya ngeliat Putri?
Perhatian gitu sama Dewa.
Padahal kan itu bukan urusan gue.
Dewa, kamu yang sabar ya.
Gak usah dengerin apa yang gue omongin.
Gue gak suka dan gak peduli sama Putri.
Terserah dia mau suka.
Atau mau cemas sama siapa pun, gue gak peduli.
Gue peduli sama Putri.
Cuma karena gue ngerasa bersalah.
Sama dia. Dan gue harus tanggung jawab.
Atas kesalahan yang gue perbuat.
Ya ampun, Putri pasti panik.
Karena gue gak ada.
Semoga Putri gak kepikiran.
Jadi kandungannya gak bermasalah lagi.
Lindungi Putri ya Allah.
Mama lihat mama baju aku bagus banget kan?
Ini buat nanti aku nikah sama Raja, mah.
Mama kenapa sih, Ma?
Kamu tahu kan, Mama gak pernah setuju kamu nikah sama Raja.
Jadi kebaya sebagus apa pun.
Akan terlihat jelek di mata mama.
Ini kan bajunya bagus, Ma.
Mama buang jadi kotor.
Mama sekarang udah gak sayang lagi kan mas sama aku.
Semenjak ada Putri.
Mama udah gak sayang lagi sama aku, Mah.
Makanya mama tuh melarang kamu nikah sama Raja.
Itu gak pantas buat kamu.
Mama gak akan pernah setuju kalian nikah sama Raja.
Ih, anaknya siapa ya?
Udah jelas itu laki-laki.
Masih aja diharap-harapin.
Masih aja kepengen dinikahin.
Hei, lo memangnya nggak ada apa?
Laki-laki lain gitu.
Asal tante tahu ya.
Semua ini tuh gara-gara tante, tau gak?
Tante itu perempuan gak bener.
Lihat aja tante ngedidik Putri aja nggak bener.
Sekarang aja lihat putrinya jadi apa?
Jadi perempuan gak benar juga, Tante.
Aku inget sama kayak saya.
Anda yang harusnya jaga omongan Anda.
Jangan lupa Anda tuh numpang di rumah saya.
Kamu gak boleh menghina adik kamu sendiri.
Biar bagaimanapun juga.
Claudia itu adik kandung kamu.
Mau juga dia ya, karena dia anak kemarin sore.
Oh, ada yang ketuk pintu.